Sekitar posisinya di ujung timur sini.
Tapi lo harus ngerti sendirilah kenapa sih.
Dan masih ada kabar kematian satwa liar lainnya juga sebenarnya yang tidak terekspos ke media begitu.
Kayak gimana? Lebih rame kayak gimana?